Dalam beberapa pekan terakhir rupiah terus tergerus hingga sempat menyentuh Rp15.000 per dolar Amerika.
Pemerintah melakukan berbagai upaya seperti menekan impor dengan menaikkan pajak hingga program energi terbarukan B20 untuk mengurangi impor minyak.
Lalu apalagi yang harusnya pemerintah lakukan untuk meredam pelemahan rupiah dan apakah level mata uang Garuda saat ini sudah mengkhawatirkan?
Membedah sentimen pelemahan rupiah akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami ekonom sekaligus staf khusus Wakil Presiden Bidang Ekonomi Wijayanto Samirin.
Selamat sore Mas Wijayanto, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Jika pertanyaannya adalah mengkhawatirkan gitu, karena kalau masyarakat pasti banyak membaca gitu ya di berita ataupun juga menonton TV.
Banyak yang mengatakan bahwa pemerintah ini selalu faktor eksternal gitu loh.
Sebenarnya sudah membahayakan tidak untuk level nilai tukar rupiah saat ini?
Sebenarnya begini ya, kalau kita melihat.
Kurs naik turun itu sesuatu yang wajar.
Kurs itu kita anggap saja seperti shock breaker.
Jadi kalau tidak ada shock breaker, maka apa yang terjadi di eksternal itu akan begitu saja ditransfer ke dalam negeri.
Nah, kurs ini melembutkan itu seperti shock breaker.
Ketika shock breakernya naik turun, kita nggak perlu khawatir.
Artinya mekanisme itu sedang bekerja begitu ya.
Kalau naik turunnya terlalu berlebih.
Tapi kita kan ada BI yang mencoba mengatur supaya volatilitas itu tidak terlalu berlebih.
Oke, walaupun masyarakat juga kan pasti melihatnya hanya levelnya saja nih gitu ya.
Bahkan sudah 15.000, sekarang juga dari awal tahun masih 13 ribuan, sekarang masih 14.800 hingga 14.900 gitu.
Masyarakat pasti melihatnya kan kok tidak terlalu ada dampak yang cukup signifikan itu.
Apakah rupiah bisa kembali ke level 13 ribuan lagi gitu seperti awal tahun?
satu hal yang menurut saya itu adalah

Sering kemudian dibandingkan 15.000 sekarang dengan 15.000 tahun 98.
Itu dua angka yang berbeda.
Kalau kita ingin perbandingkan apple to apple, 15.098 itu harus kita adjust akumulasi selisih inflasi Indonesia dan Amerika.
Itu ketemu angka sekitar 50 ribu.
Jadi tingkat keparahan 15.000 di tahun 98 itu sama dengan kalau rupiah dolar mencapai 50.000 sampai saat ini. Nah,
Angka sekarang masih jauh dari itu.
Nah, yang paling penting adalah sering kita mendiskusikan masalah kurs.
Ini kan isu elit gitu.
Masyarakat yang di bawah rasanya tidak terlalu merasakan dampak itu.
Jadi memang ada komponen imported inflation.
Tetapi pemerintah mencoba mengkompensate dengan berbagai kebijakan.
Masyarakat di bawah tidak akan terlalu.
Tapi banyak sekali pengusaha tempe tahu juga yang sudah mengatakan karena kembali ini impor.
Kedelai kita impor membuat bahan baku mereka semakin mahal.
Akhirnya memperkecil ukuran gitu ya.
Tidak ingin menaikkan harga biar dampaknya tidak terlalu besar.
Namun ukurannya dikecil.
Tampaknya masyarakat juga sudah merasakan gitu Mas Wijayanto.
Jika pelemahan nilai tukar rupiah ini sudah sampai ke rumah-rumah mereka gitu ya.
Kita lihat dulu untuk nilai tukar rupiah untuk pada hari ini.
Di bank-bank BUMN terlebih dahulu yang memang masih bertahan gitu bisa dikatakan.
Di level, oke, kita tinggalkan dulu level-level dari nilai tukar rupiah ini.
Terkait dengan sentimennya yang banyak sekali mengatakan bahwa eksternal seperti Turki, Argentina.
Apakah kita perlu kembali khawatir seperti dua negara itu yang inflasinya sangat tinggi?
Kemudian juga nilai tukar mata uang masing-masingnya juga terkoreksi cukup dalam.
Itu lebih karena persepsi ya, bukan realita.
Kalau kita lihat parameternya, parameter parameter makronya kita beda jauh dengan Argentina dan Turki.
Hanya memang Mas Punce mungkin masih ingatan 2013 Morgan Stanley pernah mengeluarkan term Fragile Five.
Di mana di situ ada Turki, Indonesia.
Fragile Five itu artinya lima negara yang.
Lima negara yang mata uangnya volatile karena current account deficit.
Memang tahun 2013 current account kita itu 4,2, defisit 4,2.
Terhadap GDP ini tinggi sekali.
Sehingga kita masuk fragile five.
Nah, nampaknya persepsi ini masih melekat di mata banyak pihak, terutama investor gitu ya, pelaku pasar gitu ya.
Sehingga ketika ada sesuatu terjadi di Turki, kemudian Indonesia kena dampak.
Biasa itu, Turki, Indonesia, Afrika Selatan itu di trip.
Persepsinya gitu ya.
Nah, sebenarnya di sini penting sekali bagaimana kita membreak persepsi itu.
Ini sedang dilakukan oleh pemerintah dengan memberikan.
Update kondisi Indonesia terbaru kepada investment bank global.
Supaya mereka menulis sesuatu yang benar.
Kita lihat kemarin Nomura mengeluarkan riset bahwa ada 6 negara yang sangat rentan mata uangnya dalam kondisi sekarang.
Tapi ada 6 negara yang sangat aman.
Indonesia masuk dalam enam negara yang sangat aman.
Oke, dengan indikatornya seperti?
Misalnya situasi perbankan, kemudian GDP growth, kemudian current account deficit, walaupun ini defisit tapi masih manageable dan beberapa aspek lain.
Sejumlah kebijakan pun juga akhirnya diambil oleh pemerintah terkait dengan PPh barang impor.
kemudian juga b dua puluh kewajiban untuk energi terbaru
Untuk energi terbarukan, ada juga pemberhentian dari sejumlah program infrastruktur pemerintah gitu kan yang banyak sekali menyedot komponen-komponen impor.
Di dalam kebijakan ini tentunya kan akan ada dampak ataupun efek sampingnya gitu loh terkait dengan oke, kita akan sedikit mengerem impor gitu. Namun bagaimana nanti ujung-ujungnya ke pertumbuhan ekonomi gitu yang didorong memang sampai saat ini masih dari konsumsi rumah tangga gitu.
Dan komponen-komponen yang dilakukan oleh pemerintah ini terkait dengan kebijakan.
Penurunan impor ini kan juga masuknya ke konsumen gitu, masyarakat Mas Jerry.
Nah, kalau dari sisi konsumsi, pemerintah mencoba mendorong supaya konsumsi tetap tinggi.
Caranya itu tadi kita sudah diskusikan di awal. Inflasi kita tekan serendah mungkin.
Memang kalau dari sisi investasi akan ada pengaruh karena komponen import itu kan sangat dominan di beberapa infrastruktur.
Ini juga yang menyebabkan akhirnya investasi secara semester pertama dibandingkan tahun sebelumnya juga menurun gitu kan?
Ini yang secara foreign direct investment-nya?
Ya, kalau kita lihat FDI memang turun, tetapi saya melihat faktornya bukan itu yang dominan, itu ada faktor itu.
Yang dominan adalah ketika secara global situasi sedang tidak pasti, ada trade war, kebijakan Trump dan lain sebagainya.
ini tidak hanya terjadi di indonesia gitu ya
Tidak hanya di Indonesia, di hampir seluruh emerging market.
Kalau kita lihat data BI, maka kuartal 1, kuartal 2.
FDI itu mengalami penurunan cukup drastis dibandingkan tahun sebelumnya.
Tetapi ini sesuatu yang sah sah saja.
Siapa yang mau masuk menggelontorkan investasi ketika penuh uncertainty?
Ini sesuatu yang sangat rasional.
Oke, jadi bisa dikatakan pemerintah quote unquote mengorbankan sedikit gitu pertumbuhan ekonomi demi untuk menjaga current account deficit kita yang saat ini sudah lampu kuning seperti itu.
dengan kebijakan kebijakan yang baru saja dikeluarkan
Ya, jadi pilihan pemerintah nggak banyak gitu ya.
Dan kadang bukan and tapi or, ini atau ini.
Pemerintah lebih mengorbankan pertumbuhan ekonomi sedikit lah gitu ya.
Tetapi kurs stabilitas makro ini tetap terjaga.
Sudah ada perhitungannya belum dari pemerintah sendiri terkait dengan potensi mungkin ada.
Penghematan, kemudian juga target dari PDB yang tahun ini akan lebih kecil dibandingkan dengan target yang sudah ditetapkan dalam APBN 2018.
Apakah sudah ada hitung hitungannya dampaknya dari kebijakan kebijakan yang diambil sekarang untuk menekan current account ke pertumbuhan ekonomi?
Ini ada aspek yang sedikit mengerem potensi pertumbuhan, tapi ada hal-hal lain yang sebenarnya lebih baik dari harapan.
Oke, walaupun Bank Mandiri baru saja menurunkan revisinya nih untuk pertumbuhan ekonomi.
Bank BUMN gitu dari 5,2 menjadi 5,1-an persen. Apakah itu angka yang sebenarnya lebih realistis?
Dibulatkan ke atas gitu ya. Kita harapkan saja masih apa namanya sesuai lah paling tidak dengan target pemerintah, jangan sampai di bawah 5 gitu.
Karena dilihat dari pemilihan proyek-proyek yang dihentikan pun juga cukup besar gitu kan.
Salah satunya adalah mega proyek 35 ribu megawatt itu gitu loh.
Apakah ini juga akhirnya nanti berdampak ke tenor yang lebih panjang gitu terkait dengan rencana pertumbuhan ekonomi ke depannya?
Tapi beberapa hal eksternal dan domestik yang tadi kita sudah diskusikan membuat pertumbuhan ekonomi kita lebih rendah dari harapan.
Walaupun masih harus disyukuri di level itu.
Nah, ini membuat sebenarnya 35 ribu megawatt bisa diturunkan target.
Nah, ini yang sedang dilakukan oleh pemerintah, dipilih gitu ya.
Apa saja yang bisa ditunda.
Biasanya yang komponen importnya tinggi.
Misalnya pembangkit listrik dengan tenaga gas.
Itu hampir semuanya import, itu ditunda.
Oke, sehingga memang ditunda terlebih dahulu tidak apa-apa, yang penting untuk menyelamatkan saat ini gitu.
Untuk jangka pendek yang salah satunya terkait dengan pajak, kemudian B20 dan juga.
Sejumlah penghentian sementara gitu.
Ini sebenarnya blessing juga.
Karena kalau digeber sesuai dengan rencana awal, padahal pertumbuhan ekonomi melambat.
Akhirnya akan oversupply listrik.
Dan kita tahu kan PLN adalah off taker untuk semua listrik yang dihasilkan.
Jadi dipakai atau tidak dipakai, PLN harus membeli.
Artinya apa? Ini blessing in disguise.
Tapi untuk proyek-proyek ataupun mungkin untuk apa ya, kontraktor bukan sesuatu yang blessing in disguise dong saat ini gitu ya.
Oke, kita sudah membicarakan tentang jangka pendeknya tadi terkait dengan PPh barang impor.
Kemudian juga salah satunya B20, penghentian sementara sejumlah proyek.
Untuk jangka panjangnya gitu agar mungkin sentimen dan juga persepsi masyarakat tidak melulu.
Oh, kalau ada kejadian di luar kita juga akan kena nih gitu terkait dengan nilai tukar rupiah.
Apakah ada grand design yang lebih besar lagi dari pemerintah untuk jangka panjangnya terkait dengan jika sewaktu-waktu ada kejatuhan lagi?
Nilai tukar di salah satu negara berkembang gitu ya seperti Indonesia.
Kalau kita berbicara jangka menengah dan jangka panjang, nilai tukar suatu mata uang itu sangat dipengaruhi oleh inflasi.
Sehingga target-target pemerintah sekarang adalah bagaimana memanage current account deficit itu supaya lebih manageable.
Syukur-syukur bisa surplus.
Ada begitu banyak hal yang dilakukan.
Kalau kita lihat 6 tahun, 10 tahun terakhir, ada suatu hal yang konsisten itu.
Penurunan lifting oil.
Kemudian pada saat yang bersamaan kebutuhan itu meningkat.
Jadi bagaimana bisa
dan subsidi juga naik gitu ya karena tidak boleh naik juga harganya
Karena harga murah membuat masyarakat konsumtif gitu kan.
Nah, meningkatkan lifting oil ini merupakan tantangan yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Tapi pemerintah memahami betul ini.
Jadi ketika Mahakam diambil alih, kemudian Rokan diambil alih oleh Pertamina, ini tantangan besar bagi Pertamina.
Supaya apa yang sudah diambil alih itu menghasilkan sesuatu yang.
Lebih besar daripada saat ini.
Karena kalau tidak, ya akan turun terus, current account kita makin kesulitan.
Kemudian hal yang lain.
Kita ingin menggeber aliran dana masuk FDI.
Makanya kita dorong terus kemudahan berusaha gitu ya.
Regulasi kita simplifikasi.
Mau tidak mau ya, Asing juga gitu ya. Sekarang belum kelihatan hasilnya.
Sekarang belum kelihatan hasilnya.
Tapi kita berharap ketika eksternal sedang tidak kondusif, ini saatnya kita untuk fokus memperbaiki diri.
Sehingga ketika nanti sudah kondusif, aliran dana itu akan masuk dengan lebih leluasa.
Terkait dengan kembali nilai tukar rupiah.
Apakah pemerintah sudah ada level tertentu untuk dijagai gitu?
Seperti misalnya mungkin Bank Indonesia yang akan mengintervensi pasar.
Apakah pemerintah juga sudah ada proyeksi proyeksi?
Namun kita lihat dulu untuk nilai tukar rupiah pada perdagangan hari ini di sejumlah bank.
Kita lihat Bank BUMN terlebih dahulu pada perdagangan hari ini.
Kita lihat ini adalah revisi.
tadi datanya masih salah tiga belas ribu sekarang sudah benarnya gitu ya
Benarnya gitu ya, 13.000 langsung.
tiga belas ribu langsung beli gitu ya
Oke, kita lihat untuk BNI, BRI, BTN dan juga Mandiri ini masing-masing di level 14.900-an.
Memang kita bergeser sekarang ke bank swasta yang biasanya memang lebih mahal menjual 1 dolar Amerika dibandingkan dengan bank BUMN.
Kita lihat dulu untuk bank swasta seperti apa pada perdagangan hari ini.
Ini level 15.020 untuk Bank Mega.
Sementara sisanya Danamon, Bank CIMB Niaga bahkan.

dan namun bank mega bca dan ocbc nsp di level lima belas dua puluh

900-an sama seperti bank bank BUMN.
Bagaimana pemerintah melihat target dari nilai tukar rupiah ini?
Bahkan kemarin pada saat dengan DPR, Ibu Sri Mulyani juga diminta untuk merubah revisi untuk target APBN 2019 untuk nilai tukar rupiah.
Apakah juga sudah ada gambarannya akan di level berapa?
Jadi begini, tadi kita mendiskusikan bahwa kenapa rupiah melemah.
Karena storm, badai.
Badai itu bukan kiamat, artinya temporer.
Kembali kita lihat apa yang terjadi.
Ketika badai itu berlalu, maka rupiah menguat.
Ini juga ketika sentimen negatif akibat Turki, Argentina itu kemudian berlalu.
Investor, pelaku pasar sudah paham bahwa Indonesia beda.
Kemudian masyarakat dunia sudah mulai accustomed dengan kebijakan-kebijakan Trump.
Kemudian trade war juga yang ini nggak ada ujung pangkalnya mulai mereda gitu ya.
Rupiah akan menguat.
Karena begini, memang betul ada komponen internal.
Tapi yang lebih dominan adalah komponen eksternal dan sebagian adalah perspektif saja.
Ketika badai berlalu, ini akan menguat.
Nah, makanya pemerintah tetap berpandangan 14.700 adalah level yang cukup nyaman di tahun.
Dan itu adalah level yang sebenarnya fundamental rupiah di sana 14.700.
Tidak bisa dikatakan fundamental, tetapi itu target yang masuk akal.
Cukup ada keyakinan gitu ya bahwa rupiah bisa menguat lebih kuat dari 14.700 itu di tahun 2019.
Kembali dengan prinsip badai itu pasti berlalu.
Oke, dan jangan lihat hanya levelnya saja gitu ya.
Bahwa banyak faktor untuk pelemahan nilai tukar rupiah pun dan juga dibandingkan dengan negara-negara lain juga gitu.
Oke, yang penting pertama adalah PRS karena current account deficit.
Dengan mau tidak mau menaikkan produksi minyak kita sehingga impor kita juga.
Bisa terus turun dan juga satu lagi adalah terkait dengan investasi ya.
Oke, karena mau tidak mau dengan ada investasi akan ada pertumbuhan di sana dan juga mendatangkan valuta asing.
Khususnya dolar Amerika itu paling penting.
Oke, baik. Terima kasih untuk Mas Wijayanto Samirin sudah bergabung bersama.
Jangan ke mana-mana, kami akan kembali dengan agenda Presiden Joko Widodo di Hanoi, Vietnam.